Tim arkeolog menemukan benda purbakala berumur 39.000 tahun.
Di dalam gua di Maros, Sulawesi Selatan.
Di mana sebelumnya tim arkeolog sudah menemukan banyak benda peninggalan manusia purba.
Di lokasi yang sama.
Lebih dari 50 orang arkeolog dari berbagai universitas ternama di Indonesia dan Australia.
Melakukan ekskavasi atau penggalian arkeologi di depan mulut Gua Bulu Butai.
Kelurahan Kalabirang, Kecamatan Bantimurung, Maros, Sulawesi Selatan.
Penelitian arkeologi ini merupakan lanjutan dari hasil penemuan penting.
Dalam sejarah arkeologi di dunia,
Di mana tahun 2014, tim arkeolog ini berhasil menemukan sebuah karya lukisan telapak tangan.
Yang umurnya mencapai 39.900 tahun minimum.
Atau jauh lebih tua dari lukisan purbakala yang ada di El Castillo, Spanyol.
Yang berumur maksimum 40.000 tahun.
Selama lebih dari satu bulan melakukan penelitian.
Ribuan benda telah ditemukan dan diduga sebagai peninggalan manusia purbakala.
Yang tertanam di dasar gua.
Selain itu, beberapa bekas gambar telapak tangan yang sudah mulai memudar.
Juga masih dapat dilihat menempel di beberapa langit-langit gua.
Namun dari sekian banyak temuan itu,
Tim arkeolog berhasil menemukan sebuah benda.
Yang diyakini sebagai liontin manusia purba.
Yang terbuat dari tulang jari tengah hewan kuskus.
Benda ini sudah memiliki lubang tengah untuk memasukkan temali.
Tulang tengah dari kuskus.
Dan diambil oleh manusia purba.
Dijadikan hiasan karena ada lubang kecil.
yang diperlukan untuk membuatnya
Sudah kasih tahu ada lubang kecil.
Untuk membuat lubang kecil tidak gampang ya.
Harus ada alatnya.
Kita tahu apa? Belum ketemu. Belum ketemu alatnya. Itu.
Itu buat apa, Pak? Itu?
Jadi hiasan di sini. Ada.
Untuk menemukan benda-benda purbakala ini,
Tim arkeologi sudah bekerja lebih dari satu bulan.
Dengan proses yang cukup panjang.
Mulai dari penggalian, proses pemisahan tanah dengan benda temuan,
Hingga pada proses seleksi benda yang diduga sebagai peninggalan manusia purbakala.
Dalam proses seleksi, tim arkeolog bahkan harus menggunakan teknologi.
Yang cukup canggih dan peneliti dari Griffith University Australia.
Untuk menentukan benda tersebut benar merupakan benda peninggalan purbakala.
3 bulan, terhitung sampai dengan 30 September.
Nantinya nih, Pak.
Terus selama itu apa-apa yang sudah ditemukan?
Jejak-jejak kebudayaan manusia yang pernah tinggal di gua.
Dengan hasil penemuan ini diharapkan ilmu pengetahuan khususnya arkeologi.
Dapat terus berkembang dan menempatkan Indonesia sebagai negara yang memiliki sejarah kebudayaan yang tinggi di mata dunia.
Muhammad Bakri, Maros.